Pemandangan sambil berjemur. Jody, 3 bulan, Jody. Kamu ingat, kalau kamu gagal, kamu mau jadi kacung di perusahaan milik kamu sendiri. Mau?
Pesennya weekend kok, Sabtu Minggu, bukan hari kerja. Jody, mau Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, weekend, weekdays, Mama nggak peduli. Pokoknya 3 bulan kamu tidak ke mana-mana.
Nanti malam kamu dinner sama mama sama papa.
Percaya lagi sama kamu.
Mama nggak tahu deh, pokoknya harus seperti itu.
Mama mau pergi.
Hobi kok cium, hobi itu berenang mati.
Nyari Nona di mana ya?
Mas, ngapain sih kita ke sini?
Aku ikhlas kok ngebantuin keluarganya Irwinsyah.
Mas jangan merasa bersalah kayak begitu dong.
Aku nggak butuh cincin lagi.
Hadiah dari
Kamu itu sudah sangat berarti buat aku, Mas.
Justru itu masalahnya.
Mas, walaupun cincin ini imitasi,
Tapi buat aku sangat berarti.
Karena kamu yang membelikannya buat aku, Mas.
Aku akan belikan ibu berlian yang asli.
Ya mungkin nggak sama sih sama ini.
Suamiku benar-benar romantis.
Hanya karena aku udah menjual semua perhiasan warisan ibu aku untuk keluarga Irwin.
Suamiku jadi kelimpungan begini.
Valdo udah di Jakarta sih ya. Kalau enggak kan ini semua jadi duit.
Aduh, mau nggak mau nih tiket mesti dikembaliin ke

Ternyata Nona mau juga ya kerja keras kayak begini.
Padahal kelihatannya dia capek dan kayak mau pingsan.
Kaki aku sakit yang bekas jatuh tadi.
Udah.
Kamu duduk.
Semua.
semua biar aku yang beresin
Iya.
Nara serius banget ya bantuin aku.
Makasih ya, Nara.
Aku bisa mampus nih kalau nggak dibantuin sama kamu.
Diam, udah diam.
Om, Aduh, what's up, Om?
Iya. Sumpah, ini makanan enak banget.
Pasti Tante Retno yang masak ya?
Itu artinya uang perhiasan Retno bisa dikembalikan Irvin.
Aldo, emang makanannya enak banget ya?
Lalu sampai nambah-nambah terus.
Mungkin Valdo yang bisa habisin semua.
Kamu nggak ikut makan?
Emangnya udah pada makan semua?
Baru Valdo aja yang makan.
Tante, enak banget.
Maklumlah, Tante.
Udah lama nggak ngerasain masakan Indonesia.
Makasih ya, Tante.
Om pasti seneng ya punya istri yang pintar masak.
Bu, kenapa sih, Bu?
Mas nggak lihat Valdo ngabisin semua makanan.
Udah gitu Nara makan pakai apa?
Harusnya kalau Bianca itu senang anaknya pulang, ya dia masak sendiri dong.
Bu, ibu yang sabar.
Sebentar lagi mereka akan pergi ke Amerika.
Mas, aku tuh bukan pembantu di sini ya.
Allah yang akan membalas kebaikan hati ibu.
Telepon nggak ya?
Masa aku harus telepon Nara duluan?
Enggak, nggak boleh.
Aku harus bertahan dengan posisi.
ya aku harus
dari mana aku harus
aduh aku harus
Ya.
Ini handphone bunyi, handphone bunyi.
Bergetar ini tau.
Angkat, basah tangannya.
Udah aku angkatin ini.
Ini handphone 4 kali bayar lagi baru lunas, tau gak?
Aku nggak tahu, jangan salahin aku dong.
Kamu yang nyemplungin sendiri kan barusan?
Aku mau.
Mau gantiin handphone kamu.
Buat gantiin uang ibu kamu dulu.
Yang dia pakai buat beliin tiket.
Itu uangnya bukan.
Buat nyusul kakak kamu.
Dan ngurusin kakak kamu.
kamu tau gak

Kak Faldo tuh udah dateng ke rumah kamu.
Aku juga kaget banget.
Dan ternyata dia nggak kenapa-napa kok.
Baik-baik aja.
Ya udah sekarang gini aja.
Kamu nggak usah pikirin masalah uang itu.
Nanti tiketnya balikin aja ke agen.
Administrasi sedikit lah.
Tapi kamu kayak nggak tahu apa-apa aja deh, Nat.
terus kalau misalnya tiba tiba
Papaku bertingkah lagi terus dia nggak mau gantiin.
Aku harus siap-siap.
Untuk keadaan gigi.
Lagian kan keluarga aku juga udah mau pindah ke Amerika.
Aku harus bayar dulu dong sebelum aku pindah.
Di Amerika kamu kerja.
Kamu cicil setiap bulan kirim ke ibu.
Iya juga ya.
Kok aku gak kepikiran ya?
Aduh, pokoknya aku janji.
Walaupun aku di Kutub Utara pun.
Bakalan aku kirim deh duitnya ya.